Ratusan anggota TNI bersama Polri, Basarnas, dan masyarakat menggelar lomba renang rintangan di kolam renang Angkasa Halim, Jakarta Timur, Selasa siang.
Lomba renang rintangan ini digelar sebagai langkah TNI untuk mempererat hubungan dengan aparatur keamanan negara serta masyarakat.
Menggunakan senjata lengkap, ratusan anggota TNI mengikuti lomba renang militer di kolam renang Angkasa Halim, Jakarta Timur, Selasa siang.
Para prajurit TNI ini berjuang mencapai garis finish meski membawa beban senjata dan menggunakan helm yang cukup berat.
Tak hanya prajurit TNI, sejumlah anggota Polri, Basarnas, dan masyarakat umum juga turut berlomba termasuk anak-anak.
Selain lomba renang militer, masyarakat juga mengikuti lomba renang rintangan.
Dalam lomba rintangan ini, peserta diwajibkan menyelam di area kolam yang sudah ditutupi panitia dengan menggunakan jaring.
Meski terlihat sulit, para peserta mampu melewati rintangan demi rintangan.
Perlombaan renang ini sifatnya adalah untuk mencari bibit-bibit baru.
Harapan kita dengan 7 macam nomor yang dipertandingkan ini, yang sama juga dengan nomor-nomor yang dipertandingkan di luar.
Akan mendapatkan bibit-bibit baru yang memiliki kemampuan lebih untuk siap nantinya melaksanakan pertandingan-pertandingan pada skala di atas.
Rencananya lomba renang semacam ini akan digelar secara rutin setiap tahun.